sampai jumpa di video selanjutnya
Bodoh banget. Saya nggak pernah nyangka kamu bisa ketangkep.
Segampang itu. Nggak ada gunanya. Ingat ya, saya nggak akan
Pernah bebasin kamu lagi. Dan saya nggak akan bayar kamu sepeser pun. Maaf Pak, saya mengganggu waktunya.
Sebentar. Barusan saya menerima laporan lagi dari tamu hotel kita. Mereka komplain katanya.
Mereka mendengarkan keributan dari kamar Tasya, Pak. Mereka ribut. Ya, saya tidak menyalahkan Tasya, Pak. Mungkin mereka
Sedang menikmati waktunya saat ini. Cuma mereka tidak sadar kalau keributan mereka itu mengganggu.
Tamu yang lain. Fer, gini Fer. Kamu bisa mikir pakai logika nggak, Fer? Mereka itu cuma berdua.
Tasya sama Tiara. Apa mungkin mereka seribut itu, Fer? Tapi kan Pak, saya kan hanya
Menerima laporan saja Pak dari tamu hotel kita, Pak. Biar saya ngecek sendiri. Fit.
Fer, kamu ini ngomong apa sih? Tadi kamu bilang ada tamu yang nge-report kalau kamarnya Tasya itu berisik. Mana buktinya?
Kamu dengar sendiri pakai kuping kamu. Ini berisik. Gak ada suara apa-apa kok, Fer. Makanya.
Lain kali, kalau emang ada orang yang report kamu, kamu cek dulu kebenarannya.
Saya akan periksa lagi nanti semuanya. Fer, satu lagi, Fer. Tasya, tamu terhormat buat saya.
Paham kamu? Kasih pelayanan yang paling baik buat dia. Dan saya senang dia tinggal.
Sini. Baik, Pak. Saya benar-benar minta maaf, Bu. Saya sudah berusaha semaksimal mungkin. Gak butuh. Gak perlu.
Kamu mana? Tunjukkan dapur kamu di mana. Ikuti saya.
Mami udah kasih jamu spesial.
Jamur spesial apa maksudnya, Bu?
Jamur spesial itu akan bikin Tasya berkelakuan aneh.
Dengan begitu Pak Tristan pasti akan mikir-mikir lagi dong.
Apa orang semacam itu yang bisa diandelin?
Boleh, tapi Tiara harus ikutan nyanyi juga ya.
Ku gantung semua.
Yang menghias malam-malamku.
Kalung mutiara itu bagus banget.
Dari mana bisa Tasya dapetin kalung itu?
Kalung mutiara itu bagus banget.
Dari mana bisa Tasya dapetin kalung itu?
Eits, tunggu dulu.
Cuci tangan dulu.
Nunggu apa lagi ya?
Mau beres-beres, udah beres.
Gak usah malu nih.
Ini buat Tiara.
Emang dia pikir dia siapa?
Ngasih gue tip 20 ribu.
Mau dia makan rotinya?
Udah nggak dimakan lagi nih.
Langsung dicaplok sama dia.
Ya maklumlah, anak rakus.
Memang dia anak rakus sekali.
Sini, sini, sini.
tiara juga kak
Kamar depan saya itu berisik sekali.
Menyuruh mereka itu mengecilin suaranya?
Saya sangat, sangat terganggu, Mbak.
Teriak-teriak gak karu-karuan.
Kami minta maaf atas ketidaknyamanannya, Bu.
Kami akan menegurnya.
Kalau saya boleh tahu itu kamar nomor berapa ya, Bu? 527.
Yang saya tahu itu kamar family suite kan?
Perempuan dan anak kecil itu.
Itu sangat mengganggu, Pak.
Tolong Bapak melakukan sesuatu.
Agar tamu-tamu yang lain tidak terganggu.
Atas ketidaknyamanan Ibu nginep di hotel kami.
Saya akan segera urus dengan pihak manajemen kami.
Sekali lagi saya minta maaf. Permisi.